Kalapas kelas 1 Sukamiskin Tejo Harwanto menyatakan siap menerima sanksi jika dianggap melakukan kesalahan.
Hal ini disampaikannya menanggapi hasil sidak yang dilakukan Ombudsman di lapas yang ia pimpin.
Saya siap diberikan sanksi atas temuan Ombudsman ini.
Tapi mestinya kan pimpinan bijak, bukan itu aja.
Itu kan masalah ada hubungan dengan penganggaran.
Masalah yang tidak ada hubungan dengan penganggaran saya sudah lakukan.
Tapi itu kita kembalikan ke pimpinan lah.
Kalau kita udah berbuat tiba-tiba dinilai buruk gitu ya silakan aja.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Kiki Haryadi di Lapas Sukamiskin, Bandung, Jawa Barat.
Kiki, setelah sidak oleh Ombudsman dan menemukan ada lapas-lapas yang cukup mewah, misalnya milik Setia Novanto begitu.
Seperti apa saat ini kondisi di Lapas Sukamiskin yang Anda pantau?
Reinhardt, betul. Artinya kalau misalkan kita melihat dari banyaknya sidak yang kemudian dilakukan oleh sejumlah pihak ini, artinya sudah dua kali.
Yang pertama adalah dari Ditjenpas, yang kemudian yang kedua yang terbaru adalah dari Ombudsman.
Yang kemudian menyidak langsung sejumlah ruangan yang ada di Lapas Sukamiskin.
Satu hal yang bisa saya gambarkan kepada Anda, Reinhardt, kami pantau dari pagi hingga sore hari ini.
Kondisi saat ini di kawasan Lapas Sukamiskin Kota Bandung ini relatif cukup sepi dibandingkan dengan hari-hari sebelumnya.
Dikarenakan memang sesuai dengan standar operasional.
Prosedur pada hari Minggu ini tidak diperbolehkan warga binaan menerima kunjungan dari siapa pun, termasuk juga dari keluarga.
Hanya saja berbeda dengan hari-hari sebelumnya, tadi pagi kami sempat melihat ada ketua, maksud kami kepala Lapas Sukamiskin yang baru.
Yakni Tejo Harwanto yang kemudian datang langsung ke lapas untuk kemudian bisa memberikan keterangan lebih lanjut kepada media.
Mengenai bagaimanakah sebetulnya yang terjadi pada sidak yang kemudian dilakukan oleh Ombudsman.
Yang jelas standarisasi kemudian pengetatan pemeriksaan.
Ketika akan masuk ke dalam ini cukup ketat begitu, Reinhardt.
Karena memang pasca ditetapkannya Wahid Husein sebagai tersangka oleh KPK, kami tadi juga sempat mencari informasi ke beberapa petugas lapas di dalam.
Ini identifikasi dan juga verifikasi data kami juga ditanya cukup ketat begitu, dari mana, kemudian juga maksud dan tujuannya itu seperti apa.
Karena memang satu hal yang menjadi salah satu konsentrasi dari Tejo Harwanto adalah pembenahan sumber daya manusia yang ada di dalam Lapas Sukamiskin.
Tidak hanya di dalam lapas saja, tetapi
Juga termasuk para petugas-petugas sipir begitu.
Cukup sulit untuk kami bisa mendapatkan informasi sekecil apa pun di dalam lapas kalau memang tidak berkepentingan.
Ataupun tidak jelas memiliki tujuan apa untuk mengetahui kondisi di dalam lapas itu seperti apa, Reinhardt.
Baik, Kiki, menanggapi temuan dari Ombudsman yang kemudian saat ini begitu menjadi sorotan publik ya.
Karena lagi-lagi ini dianggap sebagai satu hal yang kurangnya komitmen dari Kemenkumham untuk melakukan pembenahan di lapas.
Kalapasnya masih baru sebenarnya setelah kemudian diganti.
Apa tanggapan Kalapas mengenai temuan dari Ombudsman ini?
Betul, Reinhard, yang kemudian Anda katakan kalau misalkan berbicara mengenai berapa lama sebetulnya Kalapas yang baru ini memimpin Lapas Sukamiskin ini.
Baru satu bulan Kalapas Sukamiskin ini menjabat Tejo Harwanto di Lapas Sukamiskin ini begitu.
Sidak dilakukan pada hari Kamis tanggal 13 September dan kami dari tanggal 13, 14 hingga saat ini terus melakukan konfirmasi begitu, baik itu kepada
Kalapas, kemudian juga ke Kanwil, termasuk juga ke Kadipas Provinsi Jawa Barat, Krismono.
Kemarin kami sempat mencari informasi tersebut, namun tidak ada informasi yang kemudian bisa kami dapatkan terkait dengan apa yang kemudian terjadi dalam.
Termasuk juga seperti apa tanggapan dari Ombudsman, maksud kami dari pihak Lapas Sukamiskin.
Namun informasi kami terima tadi pagi, Kalapas Sukamiskin yang baru Tejo Arwanto ini mengajak rekan-rekan media untuk berkumpul dan juga menyatakan sejumlah tanggapan-tanggapan terhadap sidak yang kemudian dilakukan oleh Ombudsman.
Terkait dengan kritikan ataupun hal yang disampaikan oleh Ombudsman ini terdapat dua, Reinhardt.
Yang pertama adalah standarisasi kamar sel yang tidak merata dari satu sel ke sel yang lain.
Kemudian yang kedua adalah adanya sejumlah kamar sel di dalam Lapas Sukamiskin yang tidak digembok.
Tentu ini ditanggapi positif oleh Kalapas Tejo Harwanto karena memang keterbukaan ini menjadi salah satu kerja utama yang kemudian akan dilakukan oleh Tejo Harwanto.
Baik itu bekerja sama dengan pihak kepolisian.
Kemudian juga oleh KPK, termasuk juga oleh Ombudsman.
Satu hal yang kemudian disampaikan oleh Tejo Arwanto yang pertama mengenai luasnya sejumlah kamar sel yang kemudian didiami oleh terpidana kasus KTP elektronik yakni Setia Novanto mengatakan bahwa tidak saja kamar Setia Novanto yang memiliki ukuran lebih luas.
Kalau saya coba hitung-hitungkan begitu Reinhardt, berdasarkan yang kemudian disampaikan oleh Tejo Harwanto mengatakan bahwa memang ruangannya ini 3 hingga 5 meter, cukup besar dibandingkan dengan kamar lain.
Yang kemudian memiliki kamar yang sama ini ada 40 kamar.
Jadi Pak Tejo ini membantah bahwa hanya satu-satunya saja Setia Novanto yang mendiami kamar tersebut, ternyata memiliki 40 kamar dengan ukuran yang sama.
Hal ini bukan tanpa alasan, dikarenakan memang Lapas Sukamiskin ini dibangun cukup lama peninggalan Belanda begitu, sehingga memang ini merupakan warisan dari pemerintahan Belanda pada saat itu, termasuk juga dari pemimpinan sebelumnya.
Namun yang menjadi masalah bukan itu yang ditanya oleh Ombudsman, tapi
Yang ditanyakan oleh Ombudsman adalah harusnya ada pemerataan standarisasi sejumlah kamar tersebut.
Kalau memang ukurannya seperti itu ya harus disamakan.
Kalau memang ukurannya lebih kecil harus disamakan pula.
Tetapi ini terbentur oleh anggaran, Reinhardt.
Anggaran yang kemudian diterima atau pihak lapas ini belum ada dan baru akan diajukan pada tahun 2019 mendatang.
Dan ini merupakan sebuah perubahan jangka panjang yang kemudian akan dilakukan oleh pihak lapas.
Kemudian juga kami, awak media juga mempertanyai terkait dengan bagaimana bisa sejumlah kamar sel ini tidak digembok dari luar.
Tejo mengatakan dengan tegas bahwa memang itu merupakan kebijakan yang kemudian dikeluarkan oleh Tejo Arwanto sendiri.
Mereka memiliki kronologi ataupun rekam medis yang kurang baik seperti diabetes, jantung, dan lain sebagainya.
Sehingga memang ketika keadaan-keadaan darurat pada warga binaan ini bisa mampu untuk melihat ataupun keluar dari lapas.
Untuk kemudian bisa meminta bantuan petugas sipir yang ada di dalam lapas.
Tejo juga mengakui bahwa memang sumber daya manusia yang ada di dalam ini tidak begitu banyak.
Jadi memang SDM yang di dalam ini tidak bisa secara maksimal mengontrol satu sama lain, Kak Marcel.
Sehingga itulah kebijakan yang kemudian dilakukan oleh Tejo Arwanto.
Menyalahi aturan atau tidak, sebetulnya hal ini sudah disampaikan kepada Kemenkumham.
Terkait dengan konsultasi-konsultasi yang kemudian dilakukan oleh Tejo Harwanto untuk kemudian memperbaiki sejumlah sistem yang ada di Lapas Sukamiskin ini.
Kerja jangka panjang masih terus dirumuskan, termasuk juga pengawasan lebih ketat di Lapas Sukamiskin ini.
Baik, terima kasih Kiki Haryadi untuk laporan Anda langsung dari Lapas Sukamiskin di Bandung, Jawa Barat.